Saudara, hati ibu mana yang tak hancur saat melihat buah hati yang dikandungnya tak lagi
Bernyawa. Seorang perempuan di Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur harus kehilangan bayinya usai 9
Bulan mengandung. Bahkan masih ada bagian tubuh bayi yang tertinggal di bagian rahim. Kasus ini
Kemudian bergulir ke ranah hukum karena sang ibu tak terima bayinya meninggal dunia saat berada
Di ruang persalinan. Peristiwa tragis dialami oleh Mukaromah, cerita ibu rumah tangga asal
Kecamatan Modung, Bangkalan ini sontak viral di media sosial. Mukaromah menuturkan bahwa proses
Persalinan yang dijalaninya di sebuah puskesmas awal pekan lalu. Namun dirinya tidak bisa menimang.
Sang buah hati karena bayi tersebut keluar dari rahim dalam kondisi tak bernyawa. Satu lagi.
Kenyataan pahit yang harus ditelan oleh Mukaromah.
Adalah ada bagian tubuh bayi yang tertinggal di rahimnya.
Dibawa ke belakang, Ke ruangan persalinan. Ke ruangan gitu. Bu, saya ini mau melahirkan operasi di
Bangkalan, saya mau minta rujukan. Iya, iya Bu, sebentar. Ibu mau diperiksa dulu, katanya. Tapi.
Lama-lama saya dikasih suntikan pendorong. Pendorong.
Ya, suruh mesin lagi. Terus nggak bisa, saya nggak kuat. Terus? Bapak nggak kuat, akhirnya patah.
Saudara, melihat peristiwa ini sebenarnya bermula pada Senin pekan lalu, tepatnya tanggal 4 Maret 2000.
Menurut Mukaromah, kala itu dirinya datang ke Puskesmas Kedungdung dalam kondisi pembukaan 4.
Perempuan berusia 25 tahun itu ditemani oleh bidan desa setempat.
Dirinya untuk bisa ke rumah sakit di Bangkalan.
Akhirnya, Mukaromah menjalani proses persalinan secara normal di puskesmas.
Namun ada bagian tubuh bayi yang tertinggal di rahim.
Merasakan sakit yang luar biasa pasca persalinan.
Mukaromah meminta untuk dirujuk ke rumah sakit untuk mengeluarkan bagian tubuh bayi yang tertinggal di rahim.
Sang ibu mengatakan selama ini kehamilannya dalam kondisi baik berdasarkan hasil pemeriksaan rutin di bidan kampung.
Kondisi bayi diketahui sungsang saat mendekati proses persalinan pada Februari lalu.
Sementara itu, Dinas Kesehatan Kabupaten Bangkalan angkat bicara terkait dengan kasus ini.
Pada Selasa siang, Kepala Dinkes Bangkalan Nur Khotibah memberikan klarifikasi di kantor Kominfo Bangkalan.
Kepala Dinkes Bangkalan menjelaskan bahwa proses melahirkan Mukaromah sudah sesuai dengan prosedur.
Pihak Dinkes juga membantah bahwa adanya
Menurut Kepala Dinas Kesehatan Bangkalan Nur Khotibah, bayi Mukaromah sudah meninggal 7 hingga 10 hari sebelumnya.
Sehingga bayi dalam rahim dalam kondisi melepuh.
Dan saat dibantu dalam proses melahirkan, ada bagian tubuh bayi yang tertinggal di dalam rahim.
Sehingga membutuhkan operasi lanjutan untuk mengeluarkan bagian tubuh itu.
Pihak Dinas Kesehatan Bangkalan mengakui ada miskomunikasi dengan sang ibu.
Penuh dengan santun dan penuh yang enak diterima oleh pasien maupun keluarga pasien.
Setelah apa yang dialaminya lebih dari satu pekan, kondisi Mukaromah masih lemah.
Mukaromah akhirnya dibawa pulang keluarga ke Desa Baru, Kabupaten Sampang, Jawa Timur.
Untuk memulihkan kondisi tubuhnya, Mukaromah setiap hari memeriksakan diri ke bidan setempat.
Mukaromah terkadang harus meringis menahan sakit saat berinteraksi.
Iya, perut sakit semua badan saya ini.
Pulang ke sini sudah periksa ke mana?
Ke di sana kemarin kontrol.
Pihak keluarga Mukaroma memutuskan untuk menempuh jalur hukum.
Faisal selaku paman Mukaromah tidak sependapat dengan langkah yang diambil di Puskesmas Kedungdung untuk melakukan persalinan.
Oleh karena itu, pihak keluarga melaporkan kasus ini ke Polres Bangkalan.
Ini kan mau minta rujukan.
Tapi si bidan itu kayaknya.
Seharusnya kalau sudah ketahuan bayinya sungsang itu kan tidak boleh.
Sulit dikit pun kan tidak boleh itu.
Ya karena ulah bidan seperti itulah keluarga saya sangat dirugikan.
Tetap terpaksa saya melapor ke pihak kepolisian Polres Bangkalan.
Satreskrim Polres Bangkalan sudah memeriksa tiga orang saksi yang terdiri dari pelapor dan dua petugas kesehatan dari Pondok Bersalin Desa Kedundung.
Dua petugas kesehatan tersebut yang mengantar Mukaromah ke Puskesmas Kedungdung.
Sebelum gelar perkara dilakukan, polisi akan meminta keterangan dokter forensik RSUD Bangkalan dan tim ahli dari kedokteran UNAIR Surabaya.
Selain pelapor.
Kami juga sudah melakukan pemeriksaan dua tenaga kesehatan yang berdinas di Polindes.
Untuk perawat yang di Kedungdung belum.
Untuk yang di Kedundung, sedianya kemarin undangannya untuk hadir di Polres Bangkalan.
Dari kuasa hukum menyampaikan untuk di-schedule ulang pemeriksaannya.
Selain menjadwalkan ulang pemeriksaan orang di puskesmas, polisi akan meminta keterangan dari para saksi ahli dan akademisi untuk mendudukan persoalan pada tempatnya dan membuat kasus ini supaya menjadi terang benderang.